Berbuka puasa dengan makan dan minum saat menggunakan transportasi publik.
Seperti kereta komuter kini diperbolehkan.
Bagi pengguna jasa transportasi umum yang memiliki jarak tempuh cukup jauh,
Dan harus melewati waktu berbuka, kebijakan ini menambah kenyamanan.
PT Kereta Komuter Indonesia atau KCI bahkan memberi kelonggaran hingga 1 jam.
Bagi pengguna jasa komuter lain, dapat melepaskan sejenak masker mereka.
Untuk membatalkan puasa.
Kita juga memperlakukan bahwa tidak boleh makan, tidak boleh berbicara ya sebelumnya ya.
Tetapi kan kondisinya sekarang puasa sehingga kami meminta kerjasama dari pengguna jasa komuter lain.
Seperti tadi, cukup membatalkan saja, pasti dengan makanan kecil atau minum.
Supaya kita juga tetap tidak berbicara dan menggunakan masker kembali.
Ketika kita sudah membatalkan puasa.
Berdasarkan situs resmi perusahaan kereta rel listrik ini.
Ada beberapa hal yang harus diperhatikan penumpang ketika berbuka puasa.
Di dalam gerbong.
Penumpang Commuter Line diperbolehkan makan dan minum di kereta.
Tepat saat azan maghrib berkumandang dan masih diperbolehkan 1 jam setelahnya.
Penumpang diharapkan hanya memakan makanan ringan.
Atau sekedar minum untuk membatalkan puasa.
Tidak membuang sampah makanan atau minuman secara sembarangan.
Dan tetap menjaga protokol kesehatan dengan menjaga jarak.
Tidak berbicara, serta segera kembali memakai masker.
Sesaat ketika selesai berbuka puasa.
Lalu jenis makanan dan minuman apa saja?
Yang biasanya jadi bekal penumpang?
Karena kalau yang besar di rumah aja nanti.
Kalau yang kecil kan praktis, bisa diminum di dalam kereta.
Buka masker sebentar baru ditutup lagi.
Saya tadi kebetulan beli air mineral, mohon maaf.
Sama sedikit dua lontong sih.
Karena yang penting gampang, kalau gorengan kan takutnya tangan saya juga nggak bersih.
Saya harus megang.
Gang gorengannya kalau lontong kan udah ada daun pisangnya sendiri.
Lebih simpel.
Protokol kesehatan yang sangat ketat wajib diterapkan bagi seluruh pengguna jasa komuter.
Untuk meminimalisir adanya kemungkinan terjadi penyebaran COVID-19.
Saat berbuka puasa di dalam kereta.
Kesadaran kolektif ini diperlukan agar perjalanan tetap aman.
Ibadah pun tetap lancar.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Jakarta.